Ya, tinggal menghitung hari, 1 Oktober nanti kereta cepat Jakarta-Bandung akan resmi beroperasi.
Kita tergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Nindya Yuwono.
Nindya, selamat siang. Sudah dijajal beberapa kali bahkan oleh Presiden Jokowi bersama para influencer juga ya beberapa waktu lalu.
Seberapa siap kereta ini atau kereta cepat ini beroperasi pada 1 Oktober nanti?
Berlaku sampai tanggal 30 September 2023, Lia. Dan untuk hingga akhir pekan ini saja tiket gratis yang diberikan oleh pengelola ini sudah habis. Jadi masyarakat masih bisa membeli di tanggal 24 nanti untuk perjalanan di tanggal 25 sampai tanggal 30 September 2023. Nah, untuk sementara ini dalam uji coba gratis yang dilakukan Kereta Cepat Jakarta-Bandung ini hanya melakukan sebanyak 8 perjalanan.
Dan nanti di Oktober ketika beroperasi, rencananya ini akan ada 20 perjalanan dari Jakarta, Bandung ataupun sebaliknya.
Nah, di Januari 2024 ini ditargetkan kereta cepat Jakarta Bandung ini bisa melayani sebanyak 68 perjalanan kereta cepat Jakarta Bandung baik dari Jakarta maupun ke Bandung.
Dan jika ditanya mengenai bagaimana kesiapan PT KCIC untuk Oktober nanti, memang tadi kami sempat berbincang langsung dengan GM Corporate Secretary dari PT KCIC.
Eva Chairunisa mengatakan sejauh ini masih terus mempersiapkan baik sarana dan juga prasarananya.
Terkait dengan sarana kereta cepat yang sudah dicoba, baik saya sendiri sudah mencoba langsung begitu kereta cepatnya, baik dari kursi ataupun fasilitas pendukung lainnya ini memang sudah siap begitu.
Namun untuk prasarana dari stasiun, untuk stasiunnya sendiri Lia, dari Jakarta ke Bandung ini memang ada 4 stasiun, yaitu Stasiun Halim, kemudian Stasiun Karawang, kemudian Stasiun Padalarang dan juga Stasiun Tegaluar.
Keempat stasiun ini memang sudah siap beroperasi, namun hingga saat ini di uji coba gratis yang dilakukan kereta cepat ini tidak berhenti di stasiun Karawang begitu.
Namun rencananya memang di akhir tahun ini, di tahun 2023 akhir.
Ini rencananya diharapkan keempat stasiun ini bisa beroperasi secara normal karena memang untuk saat ini jalan akses menuju ke stasiun, terutama untuk stasiun Karawang, ini masih sedang dalam proses pembangunan, baik dari yang lewat jalan tol maupun jalan akses di kawasan sekitar Karawang.
Dan untuk saat ini Lia, memang masyarakat masih cukup antusias untuk mencoba langsung kereta cepat Jakarta-Bandung. Dan
Masyarakat yang ingin mencoba bisa war tiket begitu di tanggal 24 September untuk perjalanan di tanggal 25 September hingga tanggal 30 September nanti.
Kembali ke Anda, Lia.
Baik, Nindya, apakah Anda melihat masih ada kendala atau persiapan yang belum rampung begitu terkait dengan nanti persiapan 1 Oktober?
Sejauh ini memang persiapannya masih terus dilakukan seperti yang saya katakan sebelumnya, baik sarana dan juga prasaranya.
Terkait dengan sarannya.
Sarananya, dari keretanya sendiri, Lia, ini memang sebenarnya dari SOP kereta cepat internasional ini tidak ada gerbong khusus jika memang nantinya ada kendala dari kereta cepat ini.
Namun informasinya memang SOP dari kereta cepat ini sudah menyesuaikan SOP yang sudah ditentukan dari PT KCIC mengikuti SOP kereta cepat yang ada di internasional begitu Lia.
Sehingga diharapkan memang kereta cepat ini aman digunakan untuk penumpang nanti ketika beroperasi secara komersial.
Dan juga Lia, untuk prasarananya sekali lagi memang untuk saat ini yang masih belum beroperasi adalah stasiun Karawang.
Jadi pembangunan jalan akses menuju ke stasiun Karawang ini masih dibangun baik dari jalan tol maupun jalan akses yang melalui Jalan Karawang.
Kembali ke Anda, Lia.
Baik, terima kasih Nindya Yono, produser lapangan CNN Indonesia atas laporannya.